Kejaksaan Negeri Brebes, Jawa Tengah membongkar kasus kredit fiktif hampir 3 miliar rupiah di kantor cabang salah satu bank BUMN.
Kasus ini membuat salah satu mantan karyawan dari bank tersebut menjadi tersangka.
Kejaksaan Negeri Brebes menangkap seorang mantan karyawan Bank BUMN karena diduga kredit fiktif 2,9 miliar rupiah.
Mantan karyawan ini ditahan Lapas Brebes setelah diperiksa selama beberapa jam di ruang kasih pidana khusus Kejari Brebes.
Tindak pidana korupsi pemberian kredit fiktif ini terjadi antara 2018 hingga 2019 lalu.
Saat itu tersangka menjadi mantri atau staf pemasaran kredit dan simpanan di bank BUMN tersebut.
Sebagai mantri, tersangka menyalahgunakan jabatannya, seolah-olah ada pengajuan kredit dari seseorang dan disetujui pengajuannya oleh dirinya.
Hasil penyelidikan kejaksaan terdapat 115 kredit fiktif yang disetujui tersangka.

Tersangka ACN ini telah menyetujui pengajuan kredit yang seolah-olah seakan-akan diajukan oleh nasabah.